Angka kematian akibat COVID-19 di Kota Surabaya mencapai 100 orang per hari.
Untuk menekan fatalitas dan memberikan pertolongan cepat kepada warganya,
Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi mengoperasikan 63 puskesmas di 31 kecamatan selama 24 jam.
Pada pukul 7 pagi hingga 4 sore, puskesmas beroperasi normal memberikan layanan kesehatan umum.
Serta melayani testing dan vaksinasi.
Selanjutnya, 8-10 petugas disiagakan 24 jam untuk memberikan layanan darurat COVID-19.
Setelah melalui testing dan pertolongan pertama di puskesmas,
Pasien akan dirujuk ke dua rumah sakit lapangan yang sudah dibuka oleh pemerintah Kota Surabaya. Kami bekali masing-masing puskesmas dengan dua nomor, itu bisa memberikan pelayanan.
Secara cepat dulu. Ketika mereka butuh bantuan, ibaratnya ada yang butuh oksigen, atau butuh mobil ambulan, atau butuh mobil jenazah, ini bisa kami lakukan secepat mungkin. Sementara itu, relawan lapor COVID-19 mendorong Pemkot Surabaya tidak mengabaikan faktor keselamatan petugas puskesmas dan relawan.
Vitamin dan alat pelindung diri yang menjadi perisai utama wajib disediakan.
Selain itu, pendampingan psikologi juga dibutuhkan.
Apa ya, bisa dibilang kayak kurang menjadi perhatian mungkin dari bimbingan konseling secara mental dari petugas puskesmas ini sendiri.
Yang mana setiap hari juga menggunakan APD.
Terus juga melihat pasien yang mungkin mohon maaf meninggal.
Atau mungkin yang sedang dalam keadaan kritis seperti itu mungkin akan mempengaruhi mental. Nah, itu.
Sejak Maret 2020, lapor COVID-19 mencatat ada 330 laporan pelayanan puskesmas yang tidak maksimal.
Hal tersebut merupakan indikasi beratnya beban puskesmas yang menjadi rujukan pelayanan COVID-19 selama pandemi. Eka Rima, Didin Iswan.